Oke, terima kasih Dini responnya.
Terus Riana, monitor tidak?
Ganti. Mana Ibu? Ganti.
Satu persatu anak-anak menyebutkan nama sebagai tanda kehadiran mereka.
Saat sang guru memanggil mereka melalui handy talkie atau HT.
Gimana kabar orang tuanya di rumah, Fauzan?
Inilah aktivitas belajar mengajar di sekolah satu atap SD dan SMP Punik.
Kecamatan Batu Dulang, Kabupaten Sumbawa, Nusa Tenggara Barat. Ya.
Sulitnya sinyal internet untuk belajar daring.
Membuat mereka memanfaatkan HT sebagai media belajar yang baru.
Anak-anak ini bahkan mahir mengoperasikan alat radio tersebut.
Akbar yang duduk di kelas 5 sekolah dasar ini mengaku merasa senang dan bahagia.
Karena sudah bisa belajar lagi.
Oke, terima kasih, Akbar.
Sebelumnya ia dan teman-temannya tidak bisa sekolah karena tidak bisa menggunakan internet.
Cukup.
Om. Masih mudah ya. Ya. Terus pelajaran yang dikasih sama ibu guru bisa ditangkap nggak? Bisa. Agar bisa main.
Sama teman-teman lagi.
Para orang tua pun merasa terbantu dengan adanya Handy Talkie sebagai pengganti internet.
Dalam proses belajar.
Bekerja sebagaimana mestinya. Ganti.
Bisa komunikasi sama ibu guru, bapak guru.
Harapan Ibu untuk COVID bisa pergi jauh-jauh COVID-nya.
Menurut pihak sekolah, mereka kesulitan menerapkan proses belajar daring.
Karena kondisi Desa Punik yang dikelilingi perbukitan sehingga susah sinyal.
Beruntung mereka mendapatkan bantuan radio HT dari Organisasi Radio Antar Penduduk Indonesia.
Sudah ada terkumpul semua itu, coba kita bagikan.
Jadi gimana efektivitasnya dengan menggunakan belajar radio.
Dengan menggunakan radio, ternyata itu sampai sekarang alhamdulillah berjalan dengan lancar.
Ya, kami dari RAPI mensupport apa yang ada pada kami ya terhadap proses belajar yang ada di sini.
Meski menggunakan radio HT, baik guru maupun murid selalu menerapkan.
Protokol kesehatan dengan tetap menggunakan masker serta mencuci tangan.
Hendri Sumarto, Sumbawa, Nusa Tenggara Barat.